Sebagian besar masyarakat Indonesia mulai beralih menonton televisi secara digital.
Dan salah satunya adalah melalui saluran YouTube yang menjadi favorit masyarakat.
Untuk menonton beragam konten menarik termasuk konten berita televisi.
Lebih sering nonton YouTube sih.
Lebih ke YouTube ya.
Cenderung nonton TV sih.
Lebih seringnya YouTube sih.
Survei menunjukkan 8 dari 10 orang lebih sering menonton YouTube dibandingkan dengan televisi.
YouTube menjadi saluran digital favorit masyarakat dengan beragam alasan.
Makanya aku tuh selalu buka YouTube karena ada rerun.
Karena kalau sekarang ini kelihatannya YouTube praktis ya.
Meski mayoritas memilih YouTube,
Tapi masih ada pula masyarakat yang ternyata lebih menyukai televisi sebagai sarana menonton.
Kalau TV untuk beritanya menurut saya lebih akurat ya informasi.
Karena kan dari kecil emang saya lebih suka nonton TV.
Lebih dari 79 juta penonton di Indonesia berusia 18 tahun ke atas menonton YouTube setiap bulannya.
Sekitar 95% orang Indonesia yang memiliki akses internet sering menonton video secara daring di perangkat selulernya.
Meski YouTube menjadi idola masyarakat Indonesia,
Konten televisi masih menjadi favorit masyarakat.
Hanya saja ada pergeseran media menonton dari televisi menuju saluran digital.
Hampir semua tipe konten itu bisa ditemukan di YouTube.
Sehingga orang yang tadinya biasanya hanya menonton di TV.
Sekarang mereka juga banyak menonton konten itu di TV dan di YouTube.
Dan bahkan mereka juga sekarang menggunakan YouTube untuk menonton konten yang mereka biasa tonton di TV.
Dan terutama dengan banyaknya smart TV sekarang.
Orang juga jadi banyak nonton YouTube di TV-nya.
Data pencarian tahunan yang dirilis Google Indonesia menunjukkan.
Ada beberapa kata kunci yang mengalami kenaikan.
Selama tahun 2000.

Seperti pencarian untuk acara televisi di kanal YouTube yang naik hingga dua kali lipat.
Untuk kata kunci sinetron mengalami kenaikan lebih dari satu kali lipat.
Masyarakat yang memiliki aktivitas yang padat lebih dimudahkan untuk menonton sinetron favorit.
Meski mereka telah melewatkan jam penayangan di televisi.
Penelusuran kata kunci selebritas TV juga tumbuh dua kali lipat setelah selebritas memiliki kanal YouTube.
Masyarakat Indonesia juga lebih suka.
Mengikuti berita terbaru melalui video berita daring.
Data Google menunjukkan.
Orang Indonesia menghabiskan waktu lebih banyak untuk menonton video daring daripada mengakses media sosial.
YouTube adalah saluran favorit untuk menonton berita.
Pencarian kata kunci channel berita mengalami kenaikan lebih dari dua kali lipat.
Tren ini meningkat karena penonton ingin mencari topik berita yang terlewat di saluran televisi.
Salah satu topik yang menarik.
Perhatian netizen adalah wacana pemindahan ibu kota ke Kalimantan yang naik hampir 3 kali lipat.
Dengan lonjakan penelusuran untuk kata kunci ibu kota dan Kalimantan di seluruh Indonesia.
Penelusuran untuk topik yang sama juga mengalami kenaikan hingga lebih dari 4 kali lipat.
YouTube kini telah menjadi saluran favorit masyarakat Indonesia yang melewatkan beragam acara di televisi.
Konten televisi terbukti masih memikat penonton.
Meski telah berevolusi ke arah digital.
Salah satu yang menarik yang kita temukan waktu itu di riset adalah.
Jadi misalnya kalau misalnya nonton di TV sinetron kan bisa kelewatan kalau kita nggak pas lagi nonton TV di waktunya.
Tapi yang mereka lakukan adalah tinggal datang ke YouTube.
Pergi ke channel TV itu yang biasa mereka tonton dan mereka bisa menemukan kontennya di situ.
perubahan kebiasaan youtube
Perubahan kebiasaan penonton yang mulai beralih ke digital menjadi tantangan bagi industri televisi untuk berinovasi.
Kolaborasi YouTube dan televisi dapat menjadi salah satu alternatif solusi.